Kamu ngasih unjuk apa?
Om menyimpan sesuatu dari almarhumah mama kamu.
Sesuatu yang dia buat.
Dan Om simpan baik-baik di kotak ini.
Sekarang kamu tahu yang sebenarnya, Mbak.
Aku pikir suami kamu adalah suami yang baik.
Ternyata dia sangat jahat.
Dia.
Hanya pergi dan lari dari tanggung jawabnya.
Tapi dia juga mencoba menyuap Tama.
Agar Tama menerima apa yang dia lakukan, Mbak.
Dia sangat keterlaluan.
Suami kamu telah menodai persahabatan kita, Mbak.
Dia juga sudah menghancurkan hati Andin.
Kamu salah sangka, please. Don't hate us.
Jangan benci suami saya.
Jangan benci saya, Sofia.
Saya nggak tahu apa-apa.
Aku benci suami kamu, Rosa.
Gak bisa melihat putriku.
Dia pisahkan aku dengan putriku.
Jangan benci kami.
Maafkan kami semua, please.
Kami nggak tahu apa-apa.
Please, kami gak tahu apa-apa.
Dia marah sama mama.
Dia benci sama papa.
Dia menyalahkan kita.
mama tenang dulu ya
Di sini nggak ada Mama Sofia.
Tadi di sini.
Dia marah sama mama.
Dia benci sama papa.
Mama ngerasa sangat bersalah.
Mama gak salah.
Mama tenang dulu.
Itu cuma ada di pikirannya mama.
Makanya aku minta mama tenang.
Supaya pikirannya nggak seperti itu ya.
Tenang dulu, tenang dulu, tenang dulu.
Mama sampai berhalusinasi begini.
Sekarang. Saya mengerti, Pak.
Beri kami waktu 2 hari.
Anak Elsa yang dilahirkan ini prematur.
Dan baru selesai sakit, Pak.
Jadi memang butuh sekali.
Dan juga dekat.
Kasih sayang dari ibunya.
Setelah itu saya akan.
Saya akan antar.
Kami akan segera mengerahkan beberapa petugas.
Untuk berjaga di tempat itu.
Hanya untuk memastikan.
Kalau saudari Elsa tidak melarikan diri.
Dan dalam 2 hari ke depan.
Kami akan segera membawanya ke Lapas Pinang Jaya sekarang.
Bapak melaporkan kamu.
Kamu melakukan pelanggaran yang lebih berat lagi.
Sekarang kita mandi ya.
Maaf, boleh nggak aku minta izin?
Rena mandi di kamar mandi aku aja ya.
Rena mau gak mandi sama Tante Jess?
Mau mandi sama Tante Jessy?
Mending aku ikut.
Di kamar itu pasti ada foto Jesse.
Mandi sama Tante Jessy ya.
Mama temenin ya.
Sebenarnya Om mau nunjukin kamu sesuatu.
Tapi aku mau nemenin Rena mandi di kamar Jessy sih, Om.
Aku takutnya kalau kelamaan nanti kita masuk angin.
Kita mandi aja gak apa-apa.
Kok. Gak apa-apa ya?
Aku mandi sama Tante Jessy. Ya udah, sana.
Oke, yuk kita mandi busa.
Sepertinya Om Irfan ini waspada deh.
Dia gak mau aku fotoin Jesse.
Kamu ngasih unjuk apa?
Om nyimpen.
Almarhumah mama kamu.
Sesuatu yang dia buat.
Om simpan baik-baik di kotak ini.
Udah sih, Kak, ngerajut mulu.
Nanti kakak kecapean loh, Kak.
Waktu kelahiran anaknya kakak itu udah hampir deket.
Jadi kakak harus ngebut.
Biar pas dia lahir nanti.
Jadi dia nggak kedinginan.
Iya sih, dia gak kedinginan.
Tuh, kakak coba lihat sekarang jam berapa.
Udah malem banget, Kak.
Mas Surya malah nyalahin aku.
Dikiranya aku gak ngejagain kakak lagi.
Kakak tidur ya.
Ya ampun, Tama.
Sweater rajut untuk anak kakak ketinggalan.
Kemarin kan kakak udah selesai ngerajut.
Terus kakak cuci, terus kakak jemur.
Malah sekarang ketinggalan.
Kita harus pulang, Tama.
Kakak takut hilang.
Ya ampun, Kak, gak mungkin.
Kita udah di jalan, Kak.
Ini udah jauh dari rumah, tau gak?
Ya, tapi setelah kakak melahirkan,
Kakak itu mau pakein sweater itu.
Buat anak kakak, Tam.
Gimana kalau kita nyampe Jakarta dulu?
Nanti sesampainya di Jakarta.
Aku cari waktu buat ambil sweater itu.
Harus pokoknya, Tama.
Itu kan kakak buat untuk anak kakak.
Siap. Besok aku ambil ya, Kak ya.
Yaudah, kakak tenang ya.
Akhirnya.
aku menemukan kakaknya
Aku ambil sweater.
Andin.
tapi kakaknya gak ada
Enggak ada.
Tidak.
Kayaknya.
Waktu pertama kali.
Om ngeliat dia ngerajut ini.
Ini dilakukan dengan penuh cinta banget.
Saya nggak sempat.
Gak sempet dipakai sama kamu.
Waktu masih bayi dulu.